Judul yang akan kita tetapkan dalam RDP ini adalah evaluasi tahapan pemilu.
Dalam RDP ini adalah evaluasi tahapan pemilu 2024. Artinya adalah bahwa
Anggota Komisi 2 yang ada di dalamnya itu dari berbagai fraksi yang ada di DPR.
Yang jumlahnya adalah 9, ada pendukung 01, ada pendukung 02, dan ada juga pendukung 03.
Kalau berkaitan tentang proses dugaan carut marut pelaksanaan Pilpres.
Tentu semua anggota komisi dari fraksi-fraksi yang berbeda itu.
Sangat terbuka ruang untuk menyampaikan apa saja yang berkaitan terhadap carut marut yang dikatakan dalam tanda kutip oleh berbagai mass media.
Tentu bisa diungkapkan ketika itu.
Jadi tidak ada batasan bagi anggota Komisi 2 untuk menyampaikan berbagai persoalan.
Oleh karena itu sifatnya juga adalah terbuka.
Siapa pun bisa mengakses RDP.
Rapat dengar pendapat antara Komisi 2 bersama penyelenggara pemilu.
Penyelenggara pemilu itu adalah KPU, Bawaslu, DKPP, dan juga ada dari pihak pemerintah.
Tujuan daripada ini adalah dalam rangka mengevaluasi bagaimana tahapan-tahapan pemilu di
Silakanlah semua kawan-kawan yang ada di Komisi.
Untuk menyampaikan perkembangan kejadian carut-marut.
Kemudian ada indikasi pengelembungan dan lain sebagainya.
Tentu pada domainnya para anggota Komisi 2 dari berbagai fraksi itu.
Untuk menyampaikan pandangan pendapatnya, kritikan, dan memberikan masukan serta saran.
Dalam rangka tentunya untuk perbaikan.
Bagaimana pemilu 2029 berjalan lebih baik dan lebih sempurna lagi.
Saya Priska Clarissa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.